Aduh, baiknya Mas Randy, baiknya Tante Mayang.
Terima kasih ya Tante Mayang, Mas Randy.
Widih, si Kiki Aminarti sama cowok yang waktu itu.
Yang ada di lovagramnya dia, Pul.
Yoi, sama mamanya lagi tuh.
Kayaknya emang udah akrab banget deh, Gir, mereka berdua.
Mereka sudah mengakuinya, Ma.
Adalah anak aku, Ma.
Pantesan papa tuh merasa deket banget sama Rena.
Berarti kita punya cucu.
Ya Allah, no.
Seneng banget pasti kamu sedih.
Udah gak sabar lagi pengen ketemu Rena.
Pengen main sama Rena.
Pengen dipanggil opa.
Rena nggak boleh tahu.
Soal yang sebenarnya.
Aku gak akan pernah ketemu dengan Rena lagi.
Rahasiain sampai kapan?
Untuk mengetahui yang sebenarnya.
Terus kamu mau?
Itu syarat dari Andin.
Biar aku masih bisa ketemu dengan Rena.
Ini sangat menyakitkan.
Ketika tahu putriku.
Manggil aku om.
Tante Mayang mau dicariin taksi?
Enggak, usah.
Tante mau dijemput sama Randy.
Aduh, indahnya hari ini.
Kiki bakal ketemu sama Mas Randy.
Rezekinya ndak bohong.
Kamu masih kuliah?
Wow, masih banget dong, Tante.
Malah Kiki tuh rajin banget kuliahnya.
Kiki kemarin juga pernah menang lomba pidato bahasa Inggris.
Wah, bagus kalau gitu, Ki.
Aduh, Tante seneng banget dengernya.
Aku makin penasaran deh.
Apa karena Kiki
Itu sekarang jadi mahasiswa.
Dan mau kerja keras.
Randy jadi dekat lagi sama Kiki.
Kok kamu ada di sini?
Oh iya Mas, tadi Kiki ketemu Tante Mayang di dalam kan hari ini pas banget nih.
Apa schedule-nya Kiki buat belanja bulanan.
Eh, tadi ketemu Tante Mayang.
Tante Mayang lagi sendirian.
Yaudah Kiki bantuin, Mas.
Oh gitu ya?
Yaudah, makasih ya.
Udah bantuin mama saya.
Yaudah, biar saya yang bawa aja.
Mas, bentar, bentar. Kiki ambil belanjaan Kiki.

bentar ya ma
Ki, kamu gak sekalian aja ikut biar dianterin ke rumahnya Pak Aldebaran? Yuk. Oh.
Gue juga bingung sih apa kira-kira. Lu punya ide gak?
Biar sekalian. Boleh kan?
Aduh, baiknya Mas Randy, baiknya Tante Mayang.
Terima kasih ya Tante Mayang, Mas Randy.
Widih, si Kiki Aminarti sama cowok yang waktu itu.
Yang ada di lovagramnya dia, Pul.
Kayaknya emang udah akrab banget deh, Ger, mereka berdua.
Jadi bener, si Kiki Aminarti emang deket sama cowok itu.
Bahkan udah kenal juga sama mamanya.
Berarti emang udah serius nih hubungannya si Kiki Aminarti sama cowok itu.
Sadar, Ger, kok bengong sih?
Dia sama tuh orang mau pacaran juga bodo amat gue.
Bukan urusan gue.
Yaudah yuk, gue lapar. Yuk ah.
Ini, Bu, ya.
Mungkin bisa digunakan untuk membeli keperluan anak anak di sini.
Mungkin buat baju atau mainan atau mungkin perlengkapan sekolah.
Terima kasih banyak ya Pak, Bu Andin.
terima kasih bu
Gak bisa mengundang ibu dan anak-anak panti untuk syukuran 4 bulanan anak kami.
Soalnya acaranya memang khusus untuk keluarga.
Bantuan dari Bapak dan Ibu sudah sangat berarti buat anak-anak.
Dan bikin mereka senang.
Nanti anak-anak akan mendoakan dari sini.
Terima kasih banyak, Bu.
Saya doakan semoga kandungan ibu selalu sehat.

selalu sehat ya
selalu sehat ya
Maaf kalau saya lancang.
Waktu itu saya sempat lihat berita soal Bu Elsa.
Jadi dulu itu Bu Andin dituduh melakukan pembunuhan.
Padahal pelakunya Bu Elsa.
Saya turut prihatin ya, Bu.
Beberapa bulan yang lalu.
Karena ibu dianggap bekas narapidana.
Jadi hak adopsi Reina sampai kami lepaskan dari Pak A dan Bu Andin.
Padahal ibu tidak bersalah.
padahal ibu tidak bersalah
padahal ibu tidak bersalah
Masalah itu nggak perlu harus dibahas lagi, Bu.
Yang penting kan sekarang Reina udah sama saya.
Kabar Rena bagaimana, Bu?
Salam ya, Bu, buat Reina.
Nanti saya sampaikan ya.
Salamkan untuk anak-anak.